Sopir mengantuk saat berkendara, sebuah mobil di Cianjur, Jawa Barat masuk jurang sedalam 100 meter.
Satu orang meninggal dunia dalam peristiwa ini.
Beginilah proses evakuasi sopir mobil yang tewas setelah mobil yang dikendarainya terjun ke dalam jurang sedalam 100 meter di Jalan Raya Cibinong, Cianjur, Jawa Barat.
Diduga sopir mengantuk hingga tidak dapat mengendalikan kendaraan yang melaju di jalan berbelok.
Petugas dibantu warga sekitar langsung melakukan evakuasi. Korban kemudian dibawa ke puskesmas setempat.
Kami duga kecelakaan tersebut.
Karena out, tidak terkendali, kendaraan tidak terkendali karena kecepatan cukup tinggi.
Dan itu didukung dengan memang belokan ini tajam.